Kasus penyebaran virus mematikan rabies terus menjadi sorotan.
Bahkan ada dua kabupaten di NTT yang berstatus KLB rabies.
Lalu apa yang sudah dan akan dilakukan pemerintah?
Khususnya Kementerian Kesehatan.
Untuk meminimalisir semakin meluasnya kasus ini.
Saya akan berbincang dengan Kepala Biro Komunikasi.
Bidang Pelayanan Publik Kementerian Kesehatan RI.
Selamat sore Bu Nadia.
Selamat sore, Mas Iqbal. Salam sehat.
Salam sehat selalu Bu Nadia.
Bu Nadia, ini berbicara soal tadi apa yang sudah kami sampaikan.
Ada dua kabupaten di NTT yang berstatus KLB rabies.
Bagaimana perkembangannya kini?
Dan kalau menurut data yang dihimpun oleh Kementerian Kesehatan.
Berapa sampai saat ini jumlah kasusnya dan juga jumlah korban meninggal?
Jadi kalau kita lihat ya.
Bahwa ada 10 kabupaten di Provinsi NTT yang sudah melaporkan.
Adanya gigitan hewan penular rabies ya, khususnya anjing.
Tapi memang kita ketahui.
Bahwa dua kabupaten yaitu Sika dan TTS.
Itu sudah menyatakan kejadian luar biasa.
Nah, di Sika sendiri itu ada kasus 471 kasus rabies.
Dengan kematian satu orang.
Dan di TTS itu ada 23 kasus dengan kematian juga satu orang.
Nah, kabupaten kota lain juga tadi ada 8 lagi yang melaporkan.
Walaupun belum menyatakan kondisinya dalam keadaan kejadian luar biasa.
Untuk kasus rabies di NTT itu cukup banyak, Mas.
Ada 4.037 kasus yang sudah dilaporkan dengan kematian sebanyak 6 orang. Oke, ada 4.000.
Ribuan dan juga ada kasus kematian sampai 6 orang.
Apakah sebenarnya kita bisa mengetahui, Bu Nadia,
Jika kita melihat dari hewan, khususnya dari anjing itu sendiri.
Apakah bisa gejalanya itu terlihat?
Kalau tadi kita.
Dengar dan juga simak sama-sama bahwa anjing ada mengeluarkan.
Seperti lendir di bagian hidungnya dan lain sebagainya.
Apakah ini menandakan bahwa gejalanya tersebut bisa kita ketahui?
Ya, jadi rabies ini sebenarnya penyakit yang sudah sangat lama ya, Mas Iqbal.
Dan dia terutama ditularkan melalui gigitan hewan pembawa rabies.
Jadi dia bisa anjing, kucing, kera ya.
Ataupun rakun, kelelawar juga itu bisa.
Tapi 95%

Makanya kemudian kita sangat mengenal gejala yang ada pada anjing ya.
Nah, anjing yang tadinya itu kita tahu ya.
Mungkin ya kalau kita sebagai pemiliknya.
Dia kan biasanya nurut ya, kemudian jinak dengan kita.
Tapi kemudian kita bisa melihat bahwa anjing itu tiba-tiba menjadi ganas.
Tidak nurut dengan pemiliknya.
Kemudian dia nggak bisa makan karena dia nggak bisa menelan.
Terus tiba-tiba lumpuh mendadak.
Sering kita lihat adalah tiba-tiba anjing itu menyendiri ya.
Kemudian dia seperti takut akan terang ya.
Jadi dia cenderung suka berada di tempat gelap ya.
Kemudian ekornya itu biasanya berada melengkung di antara kedua kakinya.
Dan berada di bawah perutnya.
Jadi kalau biasanya kan ekornya naik ke atas ya.
Nah, sering kali juga kita melihat air liur yang keluar secara berlebihan.
Jadi tanda-tanda perubahan pada hewan.
Peliharaan kita, itu kemungkinan besar dengan gejala-gejala tadi ya.
Lumpuh, mulut terbuka, air liurnya banyak.
Kemudian menjadi ganas dan sering berada di tempat gelap.
Dan kemudian jadi tidak menurut pemiliknya.
Itu adalah tanda-tanda rabies pada hewan.
Tapi kalau untuk manusia sendiri apakah akan mengalami gejala yang sama?
Mengingat bahwa beberapa waktu yang lalu sempat viral di Sumatera.
Kalau saya tidak salah ada seorang anak kecil.
Yang ketika disinari oleh cahaya begitu ke bagian matanya.
Maka dia akan teriak-teriak, lalu juga dia takut akan air.
Apakah seperti itu juga?
Ya, betul sekali.
Jadi memang pada manusia untuk mengenali gejala rabies.
Pertama, dia harus ada gigitan ya.
Riwayat gigitan hewan pembawa rabies, artinya dia digigit anjing dan sebagainya.
Nah, awal-awal memang itu yang sering kali kemudian menimbulkan kematian.
Karena di awal-awal sering kali gejalanya tidak langsung khas ya.
Biasanya hanya demam, kemudian sakit kepala hebat, sakit tenggorokan, dan nyeri.
Nah, tapi kemudian diiringi ini yang mulai khas setelah 1 sampai 2 minggu.
Ada rasa panas, kemudian rasa kesemutan di sekitar lokasi gigitan tadi.
Sampai tadi yang disebutkan oleh Mas Iqbal ya, muncul fobia, ketakutan ya, takut air,
Jadi dia takut sekali, dia haus tapi dia takut untuk minum air.
Kemudian dia takut cahaya, jadi dia nggak mau terang.
Sama seperti tadi si anjing kan juga maunya di tempat gelap, lembab ya.
Nah, di ini juga seperti itu, tidak mau misalnya kalau kita lihat anak yang dirawat di rumah sakit.
Itu kemudian kita buka.
Rumah sakit ada cahaya masuk, itu dia ketakutan sekali.
Gitu, ketakutan ya, karena ketakutan itulah yang kemudian dia teriak-teriak tadi.
Bahkan takut ada udara. Jadi kalau ada angin, udara seperti itu terasa pada dia.
Itu juga sudah merasakan takut luar biasa.
Kepada
Orang yang mengalami rabies.
Tapi kalau kita melihat dari apa ya kejadian yang tadi sudah Bu Nadia sebutkan.
Apakah kalau kematian yang selama ini kita ketahui bersama.
Apakah ini kematian memang terjadi secara tiba tiba?
Atau mungkin saja dikarenakan memang tidak ada penanganan lebih lanjut.
Dari si korban ataupun keluarganya sendiri?
Ya, jadi kalau kita lihat fatalitas daripada rabies ini sangat tinggi ya.
Terutama pada daerah daerah yang resiko tinggi.
Yaitu di bagian kepala ke atas ya, daerah dekat-dekat kepala.
Artinya di muka gigitannya seperti itu.
Karena ini kan menyerang saraf ya.
Menyerang sistem saraf kita.
Jadi kalau dia semakin dekat ke gigitan tersebut kepada daerah-daerah.
Yang sifatnya itu adalah saraf kita.
Maka dia fatalitas atau kematiannya sangat tinggi tadi.
Dalam waktu yang cepat akan terjadi kematian.
Jadi Bu Nadia, kalau misalnya kita terkena gigitan rabies begitu,
Apa yang harus kita lakukan pertama kali?
Ya, pertama kali lukanya itu harus dicuci.
Dengan sabun dan air mengalir selama 15 menit.
Jadi kita lakukan pertolongan pertama dengan mencuci dengan air sabun atau deterjen.
Ya, gampang sekali.
Jadi tidak dengan cuma diberi betadine seperti itu ya.
Mas Iqbal, tapi dicuci selama 15 menit ya dengan air mengalir.
Nah, setelah itu segera bawa ke rumah sakit atau puskesmas terdekat.
Karena kemudian kita akan memberikan vaksin anti rabies.
Untuk membantu memberikan pertolongan.

jadi kita biasanya dipacit pacit ya
Oke, berbicara soal vaksin ini sendiri.
Bu Nadia, bagaimana perkembangannya terkait dengan kan sudah ada dua kabupaten.
Kalau saya tidak salah ataupun daerah begitu ya.
Di NTT yang saat ini sudah KLB.
Nah, apakah memang stok vaksin ini sudah terpenuhi?
Atau justru masih dalam proses perjalanan untuk menuju ke sana?
Jadi dalam hal penanganan rabies ya, masih.
Ada dua nih ya.
Satu, kita harus menyediakan vaksin untuk anjing.
Karena anjing tadi harus divaksin juga.
Supaya tidak terkena rabies dari anjing-anjing yang mungkin sudah terinfeksi rabies.
Yang kedua adalah manusianya.
Nah, tentunya terkait vaksin anti rabies untuk manusia.
Dan satu lagi, kita juga menyediakan yang kita sebut sebagai serum anti rabies.
Ini sudah kita distribusikan ke beberapa provinsi yang selama ini.
Adanya kasus rabies kepada Kementerian Kesehatan.
Tapi tentunya pada kejadian luar biasa.
Selain kita memobilisasi vaksin vaksin yang belum digunakan di daerah daerah lain.
Tentunya kita berharap tadi dukungan dari pemerintah daerah.
Untuk menyediakan vaksin vaksin ini terutama untuk hewannya.
Nah, kalau mengenai jumlah untuk dua kabupaten yang KLB untuk manusia,
Stok vaksin dan maupun stok serum anti rabies ini mencukupi.
Oke, menarik soal daerah-daerah yang memang melaporkan terkait dengan rabies ini.
Mungkin Bu Nadia bisa jelaskan kepada kami, kepada pemirsa terkait dengan daerah-daerah mana saja.
Yang patut diwaspadai dengan penyebaran rabies.
Karena tentunya kita tidak ingin hal hal serupa terjadi di daerah lainnya.
Ya, sebenarnya kalau kita lihat hanya 12 provinsi yang bebas penyakit rabies ya.
Di Indonesia ini ada 26 provinsi.
Yang masih menjadi endemis rabies ya.
Yang kemudian memang yang masih cukup tinggi jumlah kasusnya itu adalah pada Provinsi Bali.
Jambi, Kalimantan Selatan, Lampung, NTB, NTT, Riau, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tengah, dan Sumatera Utara.
Jadi dari 26 provinsi, tadi 10 provinsi tertinggi ya masalah rabiesnya.
Kenapa? Karena memang rabies pada anjingnya masih cukup tinggi juga.
Nah, inilah tentunya yang harus menjadi kewaspadaan.
Kita bahwa sebenarnya rabies ini adalah suatu penyakit yang bisa kita cegah, kita kendalikan.
Kita sudah punya alat untuk mencegah supaya jangan terjadi kematian ataupun gigitan penularan daripada rabies ini kepada manusia dari anjing tadi.
Yaitu dengan memvaksinasi.
Jadi ini yang kita harapkan agar para pemilik anjing itu pertama tidak meliarkan anjingnya.
Yang kedua, memvaksin.
Rabiesnya ini dengan memvaksin anjingnya ini dengan vaksin rabies tadi.
Dan ini untuk anjing Kementerian Pertanian maupun juga Dinas Pertanian juga sudah menyediakan vaksin rabies untuk anjing ini.
Oke, terakhir Bu Nadia.
Sebenarnya seberapa perlu kita di luar, mungkin di luar daerah-daerah yang memang dilaporkan adanya rabies, begitu penyebaran rabies.
Seberapa pentingkah kita untuk
Bisa mendapatkan vaksin itu dan juga kapan sebaiknya kita mendapatkan vaksin?
Ya, 12 provinsi itu seperti Kepulauan Riau, Bangka Belitung, DKI, Jawa Tengah, Jogja, Jawa Timur ya.
Beberapa daerah di Papua.
Itu sebenarnya sudah dinyatakan sebagai provinsi yang bebas rabies.
Pergerakan ataupun juga mobilisasi daripada anjing antar pulau ini terjadi.
Nah, inilah yang menjadi penting bahwa daerah-daerah yang sudah bebas ataupun tidak ada kasus rabies.
Tetap memastikan bahwa hewan peliharaannya, apakah itu anjing, kucing tadi ya, tidak diliarkan dan mendapatkan vaksin.
Nah, kalau ada kucing atau anjing liar itu untuk segera ditangkap ya oleh dinas.

Atau kemudian ya diadopsi oleh yang mungkin ada pemilik yang ingin mengadopsinya.
Jadi dua itu saja kuncinya yang pasti.
Jangan meliarkan hewan peliharaan, kemudian kita pelihara dengan baik dan berikan vaksinasi.
Termasuk juga daerah-daerah yang sudah bebas rabies.
Nah, apalagi daerah-daerah yang belum bebas rabies ini sudah menjadi suatu keharusan.
Sehingga manusia nggak perlu mendapatkan vaksin anti rabies tentunya.
Baik, tentunya seperti tadi yang sudah dijelaskan Bu Nadia, ada dua poin penting yang harus diperhatikan.
Yang pertama, jangan melepasliarkan begitu hewan peliharaan dan juga yang satu lagi adalah vaksin.
Terima kasih Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Publik Kementerian Kesehatan RI.
Ibu Siti Nadia Tarmizi sudah berbicara dengan kami di sore hari ini.
Selamat sore, Ibu.
Selamat sore, Mas Iqbal.